Ajang Asian Games membuktikan bahwa Indonesia memiliki banyak potensi atlet berbakat.
Untuk mengembangkan dan mendukung perkembangan atlet, khususnya atlet tenis.
Diperlukan dukungan materi maupun wadah yang bisa mengarahkan mereka menjadi atlet dunia.
Meski masih berusia muda, para petenis junior ini mampu bermain layaknya profesional.
Ajang yang diadakan oleh Jakarta International Tennis Academy ini.
Bertujuan untuk mendukung kemajuan tenis Indonesia.
Dengan mewadahi para petenis junior agar bisa mengembangkan permainan.
Serta melatih attitude dan kedisiplinan sebagai bekal menjadi petenis profesional.
Tadi barusan kita melakukan eksebisi anak 8 tahun melawan 10 tahun.
Di mana anak 8 tahun ini pernah menjuarai kejuaraan junior nasional under 12 di kelompok umur.
12. Dan yang 10 tahun mereka saat ini peringkat.
Dua nasional kelompok umur 10 tahun.
Tujuan kita bikin pertandingan ini tentu untuk mencetak pemain-pemain.
Yang nantinya kami percaya seperti Rafael Valentino akan menjadi nomor satu Indonesia.
Meski masih di bawah umur, para pemain muda ini sudah cukup mahir.
Dan telah mengikuti banyak kompetisi.
Pada umumnya mereka sudah mulai bermain tenis di usia yang sangat belia.
Main. Terus minta beli raket atau apa? Minta.
Belajar sama papa di rumah.
Kenapa kamu suka main dia? Mainnya bagus.
Umur 6 tahun.
Lihat orang main di TV, ada main tenis.
Terus suka tenis.
Karena mainnya bagus.
Terus mainnya konsisten.
Kegiatan ini juga diapresiasi oleh orang tua murid.
Dan berharap bisa membawa anak mereka berkembang menjadi petenis profesional.
Ini memang buat kita mencari anak-anak.
Anak yang punya potensi untuk jadi pemain masa depan ini Indonesia.
Sama juga ada yang buat sekolahnya dia.
Mungkin ya kalau nanti udah universitas gitu.
Dan sebagai wujud nyata dalam mendukung bibit unggul petenis junior,
PT Sinar Sosro berpartisipasi sebagai sponsor.
Dan secara konsisten akan melihat perkembangan mereka.
Sebenarnya acara ini kita udah sponsori cukup lama ya.
Udah beberapa tahun.
Jadi ini bentuk dukungan kita lah.
Terhadap misi dari Jita ini sendiri mencetak bibit-bibit yang baru.
Kita sangat mendukung sekali misinya.
Jadi pembibitan ini benar-benar bentuk dukungan kita.
Untuk mencetak atlet-atlet nasional.
Jadi PT Sinar Sosro memang terutama produk kita.
Air Mineral Prima ini juga salah satu dan Teh Botol.
Kita barusan semalam juga menjadi official sponsor untuk Asian Para Games.
Jadi kita memang sangat mendukung sekali kegiatan.
Kegiatan-kegiatan positif seperti olahraga salah satunya.
Di mana ini bentuk wujud dukungan kita untuk mencetak atlet-atlet nasional yang berprestasi.
Dan pada akhirnya nanti kita bisa ikut berpartisipasi dalam mengharumkan nama bangsa.
Diharapkan dengan dukungan semua pihak, prestasi olahraga Indonesia.
Khususnya tenis, bisa terus berkembang di kancah dunia.